Sementara itu, Wali Kota Surakarta Gibran Rakabuming Raka disebut telah tiba di Jakarta petang ini.
Untuk bertemu dengan para petinggi PDI Perjuangan.
Kita akan langsung ke produser lapangan CNN Indonesia, Adi Dwinanda.
Yang saat ini berada di wilayah Menteng, Jakarta Pusat.
Adi, apakah benar akan ada pertemuan di kediaman Ketua Umum PDI Perjuangan?
Megawati Soekarno Putri di wilayah Teku Umar.
Dan apakah sudah ada petinggi PDI Perjuangan yang terlihat di lokasi?
Ya, selamat malam Putri. Memang sempat beredar informasi bahwa Wali Kota Solo Gibran
Gibran Rakabuming Raka ini akan datang ke rumah kediaman dari Ketua Umum PDIP.
Yaitu adalah Ibu Megawati Soekarno Putri.
Di mana tadi berdasarkan informasi yang kami dapatkan.
Ini Gibran Rakabuming Raka ini terbang dari Semarang pada pukul 16.50 waktu Indonesia Barat.
Menggunakan pesawat Batik Air.
Namun hingga saat ini Putri, kami dan dari rekan-rekan media lainnya.
Apakah betul bahwa Gibran Rakabuming Raka yang saat ini masih menjabat sebagai wali kota Solo.
Dan masih merupakan kader PDIP ini akan datang untuk menemui petinggi-petinggi PDIP.
Di rumah kediaman Megawati Soekarno Putri.
Dan mungkin saya langsung saja mengajak Anda, Putri, untuk melihat keadaan terkini.
Bagaimana keadaan terkini di sekitar kediaman Ketua Umum PDIP.
Megawati Soekarno Putri ini mungkin Anda bisa melihat dari layar kaca Anda ini.
Awak awak media masih terus standby ataupun berjaga di depan rumah.
Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri untuk menanti kedatangan dari Gibran Rakabuming Raka.
Karena memang sempat beredar isu bahwa Gibran Rakabuming Raka ini kabarnya akan hengkang dari PDIP.
Namun sekali lagi Putri, kami masih belum bisa mengonfirmasi apakah hal tersebut adalah benar.
Namun tadi saya sempat berbincang dengan beberapa wakil dari tim pemenangan Ganjar Mahfud MD.
Yaitu adalah Andi Wijayanto yang merupakan Deputi Politik 5.0 yang menyebut bahwa tidak ada pernyataan.
Belum ada pernyataan resmi dari pihak PDIP ataupun dari Gibran sendiri yang menyatakan bahwa.
Gibran ini nantinya tidak akan masuk ke dalam tim pemenangan dari Ganjar Mahfud MD.
Selain itu dari pernyataan dari Adi Wijayanto sendiri menyebut bahwa tim PDIP ataupun sekjen PDIP juga.
Hasto Kristianto masih menjalin komunikasi secara intensif hingga saat ini untuk menjawab.
Ataupun mengkonfirmasi hal-hal yang menyangkut status kaderisasi dari Gibran Rakabuming Raka.
Selain itu juga dari DPP.
PDIP sendiri telah mengeluarkan, yang menariknya Putri, dari DPP PDIP sendiri sudah mengeluarkan surat tugas.
Himbauan kepada seluruh kepala daerah yang berusia muda untuk menjadi juru kampanye nasional di daerah masing-masing.
Dan menariknya Putri, dari 13 nama kepala daerah yang ada di surat tugas tersebut,
Kami tidak menemukan adanya wali kota Solo yaitu Gibran Rakabuming Raka sebagai juru kampanye nasional.
Yang nantinya akan bertugas pada waktu kampanye capres dan cawapres ataupun.
Pemilu Capres dan Cawapres pada tanggal yang dimulai pada tanggal 25 November tahun 2023 nanti.
Dan sementara itu dari pihak Prabowo sendiri ini masih juga belum menjawabkan.
Ataupun belum memberi jawaban secara pasti apakah Gibran Rakabuming Raka yang nantinya akan mendampingi dirinya dalam kontestasi politik.
Yaitu adalah pada pemilu Pilpres pada bulan Februari 2024.
Di mana Prabowo sendiri menyebut bahwa nanti pihaknya.
Akan mendaftar ke KPU pada Senin pekan depan dengan segala dinamika yang ada.
Artinya pihak Prabowo sendiri ini menuturkan masih menimbang apakah nantinya Gibran Rakabuming Raka akan menjadi bacawa pres.
Yang akan mendampingi dirinya pada Pilpres 2024 mendatang.
Sebetulnya Putri, kalau misalkan kita melihat isu Gibran Rakabuming Raka untuk jadi bacawa pres dari Prabowo Subianto ini.
Sudah mencuat sejak pada tanggal 16 Oktober 2023 lalu.
Di mana belakangan putra sulung Presiden Joko Widodo itu.
Dikabarkan bergabung ke Partai Golkar melalui sayap partainya, yaitu Angkatan Muda Pembaharuan Indonesia atau AMPI.
Namun sekali lagi informasi ini masih belum bisa kami konfirmasi kebenarannya.
Karena sekali lagi kami masih menunggu apakah betul hari ini Gibran Rakabuming Raka yang infonya akan mendatangi kediaman dari Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri ini pada pukul 7.
Namun hingga saat ini masih belum ada tanda-tanda bahwa Gibran akan datang.
Selain itu juga dari petinggi-petinggi PDIP pun hingga saat ini.
Saya melaporkan masih belum terlihat adanya kedatangan dari petinggi-petinggi PDIP di kediaman Megawati Soekarno Putri ini, Putri.
Nah, kita masih akan menantikan sama-sama apakah Gibran benar-benar datang ke kediaman Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri pada hari ini, pada malam ini.
Untuk bertemu dengan petinggi petinggi PDIP untuk nantinya besok ataupun nantinya akan menjadi bacawa pres Prabowo Subianto.
Dan akan hengkang dari PDIP.
P sendiri. Putri.
Baik, terima kasih Adi Dwinanda melaporkan langsung dari kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Kami tunggu terus kabar terbaru dari Menteng. Terima kasih.